Telat lagi, telat lagi. Terus aja begini.
Kamu jangan pergi kerja dong.
Temenin aku nugas besok deadline.
Tahun lagi.
Kamu ngeliat diri kamu lagi ngapain?
Ini sama kamu lah.